Polisi menetapkan pemilik pabrik mie berformalin di Bandung sebagai tersangka. Ia terancam hukuman 5 tahun penjara.
Ya, diketahui pabrik yang berada di kawasan Marga Asih, Kabupaten Bandung ini telah beroperasi setahun terakhir.
Kardi, pemilik pabrik mie berformalin, ditangkap oleh unit narkoba Polres Bandung di kawasan Marga Asih, Kabupaten Bandung, Kamis sore 26 Mei.
Mulanya ia berstatus sebagai saksi, namun setelah terbukti memproduksi mie berformalin, ia ditetapkan sebagai tersangka.